Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati pimpinan DPR yang hadir secara virtual.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Jajaran Direksi BPJS Ketenagakerjaan.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati.
Kita tahu ekonomi dunia sekarang ini mengalami perlambatan, anjlok.
Negara mengalami hal yang sama.
Terkena pandemi COVID dan juga ekonominya sangat terganggu.
Yang bermasalah bukan hanya yang kecil saja.
Perusahaan kecil terganggu, perusahaan menengah terganggu, perusahaan besar juga terganggu.
Rakyat di
Negara tadi semuanya mengalami hal yang sama.
Masalah kesehatan, dan masalah ekonomi.
Pemerintah kita telah meluncurkan banyak sekali stimulus ekonomi.
Ada bantuan sosial tunai, bansos tunai, diberikan pada masyarakat Rp600.000 per bulan.
Ada yang namanya BLT desa, juga sama, Rp600.000 per bulan.
Ada juga yang namanya subsidi listrik, gratis listrik untuk yang 450 VA diberikan.
Ada juga bantuan sembako diberikan.
Ada juga yang terkena PHK, kartu prakerja diberikan.
Ada juga baru 2 hari yang lalu Banpres produktif untuk usaha mikro, usaha kecil, diberikan bantuan Rp2.400.000.
Langsung tunai 2.400 diberikan.
Dan jumlahnya ini memang sebuah jumlah yang tidak kecil.
Hari ini kita lengkapi lagi yang namanya tambahan subsidi gaji.
Totalnya nanti yang akan diberikan adalah 15,7 juta pekerja, diberikan 2,4 juta.
Ini memang diberikan kepada para pekerja yang terdaftar di BPJS Ketenagakerjaan.
Yang diberikan ini adalah kepada para pekerja dan perusahaan yang rajin membayar iuran.
Iuran Jamsostek.
Artinya ini kita berikan sebagai sebuah penghargaan, reward kepada para pekerja dan perusahaan yang patuh selalu membayar iuran BPJS Ketenagakerjaan.
Diberikan hari ini yang kita luncurkan hari ini, 2,5 juta.
Dan kita harapkan nanti di bulan September selesai 15.
7 juta kerja, semuanya diberikan.
Hari ini saya kira komplit, ada pekerja honorer, ada termasuk guru honorer ini.
Ada guru honorer juga, ada petugas pemadam kebakaran honorer, ada juga karyawan hotel, ada.
Tenaga medis perawat ada, apalagi?
Petugas kebersihan ada, karyawan hotel ada.

Yang membayar iuran BPJS Ketenagakerjaan secara aktif sampai bulan Juni.
Rajin, patuh, itu yang diberikan.
Kita harapkan nantinya setelah ini diberikan kepada Bapak Ibu sekalian,
Konsumsi rumah tangganya naik.
Nah, sekarang saya mau tanya ini yang
Perawat ada?
ibu perawat ada
Perawat, ya.
Ibu perawat di
Di rumah sakit.
Selamat pagi. Saya
Perawat.
ibu perawat ada
Akan saya.
Perawat.
ibu perawat ada
Sakit Mitra.
Mitra Keluarga Kelapa Gading, Pak.
Oh ya, di Kelapa Gading. Oke.
Jadi Ibu setiap bulan terus ya rajin membayar Jamsostek ya, BPJS Ketenagakerjaan terus.
Dari rumah sakit kita selalu membayarkan anggaran kepada BPJS Jamsostek.
Ini hari ini kan, ini semua sudah terima semuanya?
Di account entah tabungan, entah account di bank, sudah pegang semuanya ya.
Dan sudah diterima?
Siap, sudah, Pak.
Sudah diterima. Berapa hari ini diterima?
Lihat dulu, saya ingin dilihat.
Jangan-jangan kebanyakan nanti.
Yang kita terima 1.200.000.
Saya kira yang lain menerima 1.200.000 sama.
Oke, berarti benar 1.200.000.
Kita harapkan yang 2,5 juta orang ini.
Ada yang menerimanya mungkin hari ini.
Dan mungkin mundur besok.
Karena jumlahnya jutaan ini, jutaan.
Ibu terima 1,2.
Bulanan sudah dapat gaji juga.
Mau dipakai apa?
Sebelumnya saya pribadi.
Mau dipakai apa, Bu?
Mengucapkan terima kasih kepada Bapak pemerintah dan BP Jamsostek.
Yang sudah memberikan kepada kami semua masyarakat yang membutuhkan bantuan.
Karena saya pribadi, Pak, dengan adanya COVID-19 ini.
Kita memang sangat mengalami kesulitan.
Kita juga di perusahaan seperti rumah sakit juga kita mengalami penurunan.
Satu bulan itu pun kita setiap karyawan itu mendapatkan itu namanya.
Cuti di luar tanggungan.
Jadi kita setiap bulan itu dipotong gaji, Pak.
Jadi dengan adanya bantuan subsidi upah ini.
Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Kepada Bapak Pemerintah, Bapak Jokowi dan BP Jamsostek.
Mungkin itu saja, Pak.
Jadi ini memang tadi saya sudah saya sampaikan.
Baik yang namanya perusahaan kecil, perusahaan mikro, perusahaan menengah.
Perusahaan besar semuanya di dunia, bukan hanya di Indonesia.
Di seluruh dunia mengalami kesulitan.
Tidak gampang, tidak sulit.
Tidak gampang dan tidak mudah.
Keadaan perusahaan-perusahaan itu baik, itu yang namanya rumah sakit.
Baik itu yang namanya perusahaan garmen.
Entah itu perusahaan otomotif, semuanya mengalami hal yang sama.
Bahkan yang namanya pemerintah daerah pun mengalami hal yang sama.
Karena income-nya juga anjlok turun.
Pemerintah pun juga sama.
income pendapatannya juga sama
Pendapatannya juga turun.
Jadi tadi yang disampaikan Ibu betul, ya memang keadaannya seperti itu.
Kita buka apa adanya.
Pertanyaan saya tadi belum dijawab, mau dipakai apa?
Kalau boleh tahu, kalau nggak boleh ya nggak apa-apa, nggak usah dijawab.
Dengan adanya bantuan subsidi upah ini Pak, kita semua yang sudah mendapatkan.
Semoga kita dapat mempergunakan dengan baik.
Untuk apa, beli apa.
Untuk ya kalau saya secara pribadi, Pak, untuk transportasi.
Kan sekarang juga dengan adanya COVID ini kan transportasi kita harganya mahal.
Oke, untuk transportasi oke.
Bisa juga untuk kebutuhan pribadi kita.
Semoga dengan ada bantuan ini kita selalu semakin sehat.
Kita bisa mempergunakannya dengan baik.
Baik, baik, terima kasih Bu.
Jadi untuk transportasi dan lain-lainnya.
Saya kira ya memang apa ya kita keadaan ini semuanya tidak menghendaki.
Tapi memang ini sebuah cobaan dan ujian bagi kita semuanya.
Dan kita harapkan nanti insya Allah di bulan Desember, Januari.
Begitu vaksinnya jadi dan diproduksi, langsung semuanya divaksin.
Itu problem akan mulai akan selesai.
Dan kita insya Allah kembali pada posisi yang normal.
Semua negara ini mengalami semuanya.
Ini ada guru honorer? Ada?
Ibu rutin ya bayar iuran Jamsostek ya?
Yang membayarkan dari sekolah berarti?
Bukan Pak, dari Pemprov DKI, Dinas Pendidikan.
Kalau boleh tahu, ini mau dipakai apa, Bu?
Ini sudah ditransfer tadi.
Terima kasih Bapak atas bantuan yang diberikan kepada kami.
Khususnya guru honorer.
Insya Allah bantuan itu akan kami pergunakan dengan sebaik-baiknya.
Terutama untuk kehidupan sehari-hari, Bapak?
Karena dengan adanya pandemi COVID-19.
Adanya perubahan cara belajar mengajar, Pak.
Tentunya segala kegiatan itu dilaksanakan di rumah.
Otomatis akan mempengaruhi perekonomian kita, Bapak.
Terutama untuk saya pribadi yang masih tinggal di kontrakan.
Tentunya berpengaruh kepada pembayaran listrik, pembayaran air.
Karena aktivitas kita setiap hari ada di rumah.
Selanjutnya penambahan mungkin untuk biaya operasional kita, Pak.
Untuk membeli kuota.
Terima kasih, Bu.
Terima kasih.
terima kasih bapak
Lihat yang pemadam kebakaran ada ya.
Ini mana pemadam kebakaran?
Ya, silakan Pak.
Ini pemadam kebakaran yang honorer.
Ya, perkenalkan nama saya Bayu, Pak.
Saya bertugas di pemadam Kota Depok, Pak.
Jadi pertanyaannya sama sebetulnya.
Ini 1,2 juta ini mau dipakai apa?
Alhamdulillah ya Pak ya.
Saya sudah berkeluarga, punya anak istri, ya mudah-mudahan dengan adanya bantuan ini.
Ya, saya pakai untuk kehidupan keluarga sehari-hari sama biaya sekolah anak.
Sekarang sekolah anak juga sistem online, Pak.
Oh, untuk biaya sekolah anak sama tambahan beli apa sembako gitu.
Kebanyakan jajan dulu.
Kalau anak kecil itu jajan, sering jajan, Pak.
Untuk beli jajan anak-anaknya.
Terima kasih, Pak.
Saya sudah punya bayangan.
Ya memang dengan adanya yang di PHK, kemudian omset usaha turun, ini konsumsi rumah tangga juga terpengaruh.
Jadi semuanya terpengaruh.
Dan itu di dalam angka-angka yang setiap pagi saya lihat itu memang faktanya seperti itu.
Oleh sebab itu, pemerintah mengeluarkan yang namanya stimulus ekonomi.
Misalnya kayak hari ini nanti 15,7 juta pekerja diberikan, kemarin yang untuk usaha kecil, mikro, dan menengah diberikan.
Modal kerja darurat 2,4 juta juga, sebanyak 12 juta orang.
Dan yang untuk bansos tunai misalnya 9 juta orang.
Totalnya nggak tahu berapa puluh juta yang telah masyarakat yang telah kita berikan bantuan ini.
Dan kita harapkan sekali lagi dengan bantuan ini.
Konsumsi rumah tangga tidak terganggu, daya beli masyarakat.
Pertumbuhan ekonomi negara kita, Indonesia, menjadi kembali pada posisi normal.
Itu yang kita inginkan.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu sekalian.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.